Ayo masuk di dalam aja yuk.
Malaikat pencabut nyawa.
Udah buruan cepet bangun.
Kita di mana ini, Ceng?
Kok kita di mana? Kita di rumah kamu, melehoy.
Jangan bohong kamu, Ceng. Kok ada kamu?
Aduh ampun melehoy.
Ini kita di rumah kamu, di kamar kamu.
Saya datang ke sini sengaja mau bangunin kamu.
Kamu mau bangunin rumah saya?
Kok mau bangunin kamu rumah sih?
Kita mau berangkat ke Cidahu nganterin pengantin.
Yang lain udah pada siap.
Kenapa dianterin, Ceng?
Kok nyasar sih, Doi? Astagfirullahaladzim.
Doi, Ucuy sama Sobri mau menikah.
Tuh kan saya yang jadi salah tuh.
Doi, dengerin saya, dengerin saya, dengerin saya.
Ini kita harus ke Cidahu.
Karena Ucuy sama Sobri mau menikah.
Mereka mau menikah dengan Mimin dan Dedeh.
Astagfirullah. Saya baru inget, Ceng.
Ah, kamu sih nggak ngasih tau dari tadi malah ngajak ngobrol.
Yaudah saya mandi dulu, Ceng. Terserah.
Lama banget dong.
Katanya suruh nunggu di sini, Sep.
Kita coba ke rumah Akum.
Di sini aja bisnya belum tentu muat, Wak.
Apalagi di rumah Kang Akum.
Yang gagah, yang gagah.
Kalian mau menikah.
Kita konvoy sama bis aja yuk, Dok.
Tapi saya pengen ngeliat keseluruhan acaranya in dari awal sampai akhir.
Karena kan jarang-jarang kita punya kesempatan kayak gini.
Ya udah, kita tunggu Bu Yola di depan yuk.

Bye.
lagi lagi kita mau ke rumah

Nanti kalau busnya penuh, Neng gak usah ikut ah.
Nanti kita duduknya paling depan.
An.
Ayo kita berangkat.
Kasian takut orang-orang pada nunggu lama di rumah Pak Kemet.
Beliin motor dulu makanya.
Udah tahu istrinya hamil.
Udah cakep-cakep kayak gini.
Disuruh jalan ke rumah Ustadz Kemet.

Sendalnya dibuka, sendalnya dibuka.
Nanti aku marah-marah.
Iya.
Kan yang ngurus Aceng.
Terus bagaimana, Pak Saum?
Kita harus ketemu Aceng.
Ya, kita ketemu Aceng.
Ini teh Ciraos, Kang.
Bisa aja Ciraos yang lain.
Ciraos kan banyak.
Ayo masuk di dalam aja yuk.
Kok di dalam sih?
Maksudnya mereka mau ngumpul di mana sambil nungguin bus.
Di rumah akum aja, Ceng.
Tadi udah ke sana Kang Idoi.
Tapi bisnya nggak ada.
Naik bis jangan di rumah aku.
Nggak ada dong.
Di mana atuh Kang Idoy?
Jangan bilang di terminal.
Kenapa emang di terminal nggak ada?
Iya, Pak Palen.
Yang punya penyewaan bis.
Namanya Kang Palen, bukan Pak Palen, Ceng.
Terus busnya di mana, Idoi?
Ya saya juga nggak tahu, Ceng.
Aduh ampun Idoi.
Mereka nyari bis, Ceng.
Bukan nyari HP.
Udah buruan, mana handphone kamu, saya mau lihat.
Pinjam sini sebentar. Ah.
Marahnya sama mereka.
Saya nggak kenal.
Saya taunya Kang Sopir.
Punten nya, Wak, sebentar nya.
Bisnya udah pada nungguin.
Di pos dekat warung Koswara.
Ya sudah, kita ke sana.

Mana?
Anto.
jadilah di kampung
Bu Yola sama Popon sengaja ya bajunya kembaran?
Ini kebetulan aja.
Popon gak sengaja, Bu Dokter.
Bu Dokter sama Iin kelihatan anggun sekali.
Bisnya nunggu di dekat warung Kang Koswara.
Kita ngumpul di sana yuk.
Ada, Mak, udah standby, Mak, di depan warungnya Koswara.
Jauh atuh, Ceng.
Gimana anak-anak mau ke sana?
Suruh pindahin aja ke depan rumah Kemet.
Eh, pinjam handphone sebentar. Ini, Cek.
Siapa dulu yang dandanin?
Oh iya Pak, makasih Pak.
Kita teh disuruh pindah ke rumah Pak Ustadz.
Di mana rumah Pak Ustadz?
Saya tahu tempatnya.
Bapak tahu rumahnya?
Atuh, Pak.
Sampai jumpa.
kita tunggu di sini aja kalau begitu